Yang namanya inovasi sih sebenarnya apa ya, itu akan terus berlanjut dan itu nggak akan berhenti di satu tempat.
Jadi ya mungkin kalau ditanya apakah cukup ya, itu sih, itu akan terus berlanjut sih sampai selesai pandemi juga.
Saya yakin pasti akan ada inovasi baru yang dilahirkan dari industri kreatif dan UMKM kita.
Dan kalau mungkin aku ambil contoh lagi di
Saya pernah ketemu satu brand yang pernah saya wawancarai.
Juga. Jadi waktu itu mereka juga ngikut program pemerintah.
Jadi mereka membuat perhiasan dari bekas tambang batu bara.
Nah, itu kalau nggak salah di Sumatera Barat.
Nah, kebetulan di mereka nemu lokasi yang sudah nggak digunakan lagi.
Sebagai udah nggak operasional lagi.
Nah, jadi penambangnya juga kehilangan pekerjaan.
Nah, jadi yang mereka lakukan adalah mereka melihat kesempatan itu.
Lalu mereka melakukan riset tentunya.
Nah, penambang batubara yang tadinya kehilangan pekerjaan.
Jadinya mereka membuat perhiasan untuk si brand lokal ini.